Mengendarai sepeda motor, perjalanan menuju wisata alam New Selo.
Ditempuh sejauh 22 km dari pusat kota Boyolali.
Sepanjang perjalanan, saya disuguhi pemandangan alam yang indah.
Seperti perkebunan dan petani yang sedang bekerja.
Berada di lereng Gunung Merapi dengan ketinggian 1.770 meter di atas permukaan laut.
New Selo menyajikan keindahan alam dan udara yang sejuk.
Setelah melalui perjalanan kurang lebih 30 menit dari kota Boyolali,
Sampailah kita di objek wisata alam New Selo.
Namun pengunjung harus berhati-hati.
Karena jalanan yang naik serta tikungan-tikungan yang tajam.
Namun semua ini terbayar dengan pemandangan yang indah dan memanjakan mata seperti di depan ini.
Biasanya, pengunjung datang ke New Selo untuk menikmati kesejukan udara pegunungan.
Selain itu, pengunjung juga bisa mendapat spot foto menarik dengan pemandangan Gunung Merapi.
Sedangkan di sebelah utara, kemegahan Gunung Merbabu bisa jadi latar belakang foto yang indah.
Jalan-jalan, Pak, cari udara sejuk di sini. Soalnya di Klaten kan panas banget.
Jadi mau lihat pemandangan juga, sekalian lihat-lihat yang ada di sini.
Belum pernah, baru ini ke sini.
Tapi kesan pertamanya seperti apa?
Kesan pertamanya bagus, terus pemandangannya juga indah, udaranya juga sejuk di sini, Pak.
Setelah puas menikmati keindahan New Selo, saya beranjak turun dan menuju lereng Merbabu.
Namun, lokasi ini hanya bisa dijangkau dengan sepeda motor karena jalanan yang sempit dan menanjak.
Ada yang unik di sini. Saya menjumpai penjual kopi layaknya barista di kedai kopi.
Tapi dijajakan keliling menggunakan motor trail.
Jadi konsepnya itu, saya kan udah hobi traveling, Mas.
jadi hobi traveling saya bisa menjual kopi
Sering kalau alam-alam bawa alat kopi, saya post di media itu banyak yang tanya, banyak yang tertarik.
Kayak gitu kan.
Terus lama-kelamaan muncullah ide seperti ini.
Jadi aku membuat sebuah agenda ngopi di alam.
Jadi buat orang-orang yang sudah jenuh akan suasana kota, akan suasana pekerjaan,
Kita ajak ke alam untuk membuat kopi di sini.
Setelah puas memanjakan mata dengan pemandangan alam yang indah,
Kini saatnya kita menyeruput secangkir kopi panas.
Nah, ingat kawan, ketika kita memasuki hutan, ketika berwisatawan ke alam,
Jangan lupa untuk menjaga kebersihan.
Jangan buang sampah sembarangan. Sri Hartono.